Iwayan Mudana adalah seorang perajin pahat kayu di Desa Mas Ubud, Gianyar, Bali.
Yang menekuni profesinya sejak usia 10 tahun.
Ribuan karya seni pahat atau ukiran patung sudah dibuat pria berusia 70 tahun ini.
Tidak hanya sebagai koleksi pribadi.
Hasil karya seninya telah menjadi koleksi pencinta patung dalam dan luar negeri.
Darah seni memahat patung yang dimiliki Imade Mudana tidak hadir begitu saja.
Keahliannya diturunkan dari sang ayah dan terus ditekuninya hingga kini.
Inilah beberapa karya seni ukir patung yang dibuat seniman atau pematung asal desa Mas Ubud Gianyar, Bali.
Secara umum, ukiran pada patung-patung ini bertema realistik, tradisional, dan modern.
Hal yang paling menonjol yang saya perhatikan adalah ide ukiran pada patung yang begitu otentik.
Sangat detail, halus, dan tampak hidup.
Tak heran jika Desa Mas Ubud dikenal sebagai desa perajin patung di Pulau Bali.
Mematung menjadi kegiatan rutin warga Desa Mas sekitar tahun 1920-an.
Dan di era tahun 30-an, Desa Mas mulai dikenal sebagai desa penghasil kerajinan pahat patung kayu di Bali.
Mulanya, kerajinan pahat kayu dipergunakan sebagai persembahan.
Pada upacara keagamaan.
Seiring tingginya wisatawan ke Bali, kerajinan ini menjadi industri rumahan dan mampu mendongkrak perekonomian warga.
Kerajinan seni pahat patung Desa Mas cukup unik.
Dikerjakan secara manual menggunakan kayu jenis waru, suar, meranti, eboni, dan jati.
Bentuknya pun mengikuti perkembangan zaman, mulai dari tradisional hingga modern.
Gaya ukiran perajin yang khas dikombinasikan.
Dengan elemen seperti batu membuat nilai kerajinan pahat patung ini cukup fantastis.
Pak, saya mau tanya Pak, ini mana Pak bentuk ukiran patung yang harganya cukup fantastik menurut Bapak yang Bapak sebagai seorang seniman ini Pak?
Saya katakan dari awal dulu. Nah, karena bentuk kayu ini memang unik.
Dulu saya temui kayu ini ya boleh di lingkungan pura, tapi ada pohon bambu.
Jadi bambu itu bengkok gini, jadi dia kan ditekan.
Makanya dia bengkok kayak gini.
Udah ngerjain sekarang sangat-sangat susah sekali.
Berapa lama, Pak?
Ini kalau tidak salah lebih dari 1 tahun.
Lebih dari 1 tahun.
1,5 tahun.
Dan cara mau Bapak memahatnya dengan cara di?
Dengan digantung tadi Bapak bilang.
Digantung, dah tu diganjel, didongkrak.
Udah itu ada penjepitnya lagi, biar tidak geser-geser.
Jenisnya jenis kayu apa nih, Pak?
Kayu ini cukup tua.
Ya, boleh diperkirakan sekitar 200 tahun.
Pak, kira-kira harganya bisa sampai berapa ini, Pak?
Ratusan atau lebih, Pak?
Lebih miliaran ya Pak.
Kerajinan pahat patung oleh perajin di Desa Mas Ubud memiliki karakteristik yang berbeda.
Selain indah, pahatan pada patung lebih natural dan memiliki ekspresi yang hidup.
Banyak wisatawan asing tertarik membeli sebagai buah tangan ke negaranya.
I'm interested because the wood is very good quality, and we.
Can see the different the artist, the art of the Bali, like Bali style. So I would say the
Design sense is different from India.
So for example, see, I've got this barong. I
Had that mask.
And I am interested in something different, me personally.
So I wanted to gift it to my friends.
Unique, something unique.
Apakah Anda tertarik memiliki patung khas Desa Mas?
Jika iya, namun tidak memiliki cukup biaya.
Ada baiknya Anda mencoba membuat patung sendiri.
Namun terlebih dahulu perlu belajar langsung dari ahlinya ya.
Saya pun diberi kesempatan belajar mengukir kayu dengan pola sederhana.
ini untuk kayunya bukan
Ini kan kayaknya lubang, kalau kayu. Ya.
Jadi selain membutuhkan skill, juga dibutuhkan kesabaran untuk bisa memahat patung seperti ini.
Tapi yang terpenting, ini pengetahuan yang saya tahu adalah dari Bapak Wayan.
Ini lalu yang penting adalah untuk memilih alat mata pahat ini ya Pak ya, yang benar.
Jadi jika salah nanti hasilnya juga salah, Pak. Ya.
Warga desa Mas Ubud mempertahankan seni memahat patung dari generasi ke generasi.
Salah satunya adalah Rama.
Cucu seniman patung Iwayan Mudana yang suka dan belajar memahat kayu sejak kelas 2 sekolah dasar.

Karena ngelihat kakek itu seru buat gini togok kayaknya.
Kayaknya seru, makanya suka nogok.
Eksistensi Desa Mas sebagai penghasil kerajinan pahat atau ukir patung kayu di Bali tidak selamanya mulus.
Silih berganti datang membuat arah tujuan perajin patung Desa Mas berubah.
Hingga jumlahnya mulai berkurang.
Jadi orang-orang tidak ada yang melirik patung.
Maka dari itu tukang-tukang patung.
Itu sudah lari semua ke bahan ke bangunan.
Ada yang buruh bangunan, ada yang jadi tukang bangunan.
Sekarang saja kalau saya dapat order, dulu saya pernah dapat order bikin topeng-topeng.
Masih bisa cari orang.
Kalau sekarang nggak ada.
Konsistensi menekuni karya seni pahat kayu sebagai warisan budaya.
Dan meneruskannya dari generasi ke generasi.
Membuat Desa Mas Ubud Gianyar sebagai penghasil seni pahat kayu yang mendunia.
Eksistensinya tetap bertahan hingga kini.
Tim Liputan, Gianyar, Bali.